Penyesuaian nilai upah minimum untuk 2023 dihitung menggunakan formula penghitungan dengan mempertimbangkan.
Variabel pertumbuhan ekonomi, inflasi, dan juga indeks tertentu.
Dan ini juga akan mempersempit para pencari kerja.
Ataukah pengusaha akan memilih untuk menyudahi hubungan kerja dengan karyawan untuk tetap bertahan?
Sudah bersama saya melalui sambungan Zoom, Adi Mahfudz Wuhaji, Wakil Ketua Umum Kadin Indonesia Bidang Ketenagakerjaan.
Selamat pagi Pak Adi, bagaimana kabar Anda?
Selamat pagi, salam sehat Mbak Megi dan pemirsa semuanya.
Salam sehat Pak Adi, kita langsung saja ke topik utama kita pada pagi hari ini, yaitu adalah upah minimum.
Bagaimana tanggapan pengusaha terkait hal ini dan apakah ini juga sesuai dengan ekspektasi pengusaha, Pak?
Ya, tentu yang pertama.
Itu tersebut adalah atau hitungan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Dalam hal ini adalah Kementerian Ketenagakerjaan melalui Permenaker nomor 18 tahun 2022.
Tentang penetapan upah minimum tahun 2022.
Kebijakan tersebut, Mbak Megi, itu menjadi kewenangan sepenuhnya pemerintah, Mbak Megi.
Jadi ini juga sebagai pengusaha.
Tentu juga dikagetkan karena memang itu sifatnya memang mendadak dengan penetapan kenaikan tersebut.
Yakni tidak sesuai dengan PP 36 tahun 2021 tentang pengupahan.
Yang memang selama ini menjadi instrumen pijakan utama kami.
Yakni hal tersebut kiranya juga persepsi itu jadi berubah.
Yang sekiranya kita juga memproyeksikan di perusahaan kami berdasarkan PP 36.
Namun kiranya saat ini ada perubahan-perubahan yang mendasar tersebut.
Itu Mbak Megi.
Oke, ini ada beberapa kata kunci ya Pak Adi yang saya tanggap dari Anda.
Yang pertama adalah kaget dan mendadak seperti itu ya.
Itu tidak dibahas melalui mekanisme tripartit, dalam hal ini adalah Dewan Pengupahan Nasional.
Karena hal yang mana kita tadi saya sampaikan di depan.
Bahwa Permenaker 18 ini tersebut memang sepenuhnya di kewenangan kebijakan Kementerian Ketenagakerjaan.
Begitu Mbak Megi.
Ya, jika menurut pengusaha upah minimum yang sudah ditentukan oleh pemerintah ini terlalu tinggi,
Sebenarnya berapa angka idealnya dari para pengusaha, Pak?
Ya, kalau persepsi kami sebagai pengusaha tentu kita tetap berpijak kepada regulasi yang ada.
Jadi idealnya tentu disesuaikan dengan PP 36 tahun 2021 tentang pengupahan itu.
Nah, proyeksi yang dimungkinkan itu tidak jauh dari pertumbuhan ekonomi atau inflasi yang saat ini ada.
Yang tadi sudah disampaikan sama pengantar dari Mbak Megi di CNN ini.
Itu kiranya itu kita pijaki bersama.
Kami di pelaku usaha itu taat regulasi, Mbak Megi.
Dan kami juga tentu ingin ada suatu kepastian dalam hal ini.
Sejauh mana regulasi untuk menetapkan pengupahan itu memang clear.
Itu memang mengacu kepada regulasi yang saat ini berjalan.
Gitu, Mbak Megi.
Ya, selain regulasi yang ada.
Kadin juga sebut kenaikan upah harus sesuai dengan kondisi sektoral.
Pak Adi, apakah Anda bisa elaborasi apa maksudnya?
Kondisi sektoral itu dimaksud adalah bahwa industri yang bergerak pada sektor usaha tertentu.
Yang memang itu benar-benar mampu atau tidaknya untuk menaikkan nilai upah tersebut, Mbak Megi.
Jadi tidak semua sektor usaha punya kemampuan yang sama.
Ini yang perlu kita pahami bersama bahwa terlebih juga disesuaikan dengan.
Klasifikasi usaha besar, menengah, dan kecil.
Tersebut semuanya itu berbeda.
Baik, untuk kesejahteraan bersama tentunya juga harus mempertimbangkan permintaan buruh ya Pak Adi.
Saya kira juga terlalu berlebihan.
Dan juga terlebih ada ancaman krisis ekonomi global.
Tentu saja tidak tepat dan kurang memperhatikan kepentingan hajat hidup orang banyak.
Tentu keberlangsungan usaha, pekerja dan buruh itu sendiri jadinya, maaf, kutip agak terancam.
Dan tentu saja tersebut juga tidak mempresentasikan tuntutan semua pekerja dan buruh dalam arti wajar.
Bagaimana yang diadministrasikan.
Parameter atau indikator apa yang menjadi dasar kenaikan itu saya kira itu yang perlu kita pahami bersama.
Yang kami pahami saat ini seharusnya tersebut memperhatikan regulasi yang ada.
Yakni tadi yang saya sampaikan di depan, yaitu PP 36 tahun 2021 tentang pengupahan itu.
Makanya Mbak Megi, yang paling penting dalam regulasi ini adalah tidak serta-merta harus naik dan bahkan turun.
Nah, bahkan upah itu harus ditetapkan.
Nah, itu iya.
Khususnya terhadap upah minimum.
Yang harus ditetapkan oleh gubernur sesuai dengan daerah masing-masing provinsi, kabupaten maupun kota.
Tapi Mbak Megi, kabar baiknya bahwa regulasi itu menjamin bahwa dalam regulasi gubernur tidak boleh menetapkan di bawah upah yang saat ini diterima.
Nah, itu yang saya kira clear yang harus kita bijaki bersama.
Kenaikan itu secara otomatis akan mengikuti indikator ekonomi, yaitu tentang inflasi maupun pertumbuhan ekonomi yang ada saat ini.
Ya, baik Pak Adi.
Ya, tentu saja dukungan pemerintah, kehadiran pemerintah sepenuhnya itu memang kita tunggu.
Terutama dalam bentuk fiskal atau non fiskal.
Fiskal itu di antaranya adalah pajak maupun pendapatan negara yang lain.
Terhadap industri khususnya padat karya kami yang sangat membutuhkan.
Hal yang sangat krusial di tengah PHK ini, baik pasca akibat terkena pandemi COVID-19 dan juga terlebih juga ketidakpastian di saat resesi ekonomi global.
Kami tentu keberlangsungan usaha, kami sangat membutuhkan kehadiran pemerintah tersebut dalam stimulus-stimulus yang memang kami butuhkan.
Baik, semoga kebijakan kenaikan upah minimum bisa diterapkan di lapangan sesuai dengan kondisi sektoral dan juga bersama memulihkan ekonomi Indonesia.
Terima kasih Adi Mahfudz Wuhaji, Wakil Ketua Umum.
Kadin Indonesia bidang ketenagakerjaan sudah bergabung bersama kami di Bisnis dan Referensi.